Muay Thai adalah bela diri asal Thailand yang identik dengan olahraga yang keras.
Ya, biasanya kalau cewek-cewek melakukan olahraga ini.
Namun di sebuah sasana latihan di bilangan selatan Jakarta.
Olahraga keras ini dikemas menjadi latihan kebugaran yang peminatnya justru kebanyakan dari kaum hawa.
Memang mengambil dari teknik dasar olahraga bela diri Muay Thai. Instruktur dari kardio Muay Thai ini pun rata-rata adalah petarung dan mantan petarung Muay Thai. Untuk kardio Muay Thai nggak ada sparring. Sparring itu teknik untuk bertarung ya, itu nggak ada di situ.
Jadi kita nggak mengenal untuk penerapan teknik misalnya blok, tendangan tangkapan.
Atau cara menangkis itu nggak diajarin untuk di Kardi Muay Thai.
Kalau untuk di kelas Muay Thai yang asli itu kita ajarin untuk.
Mereka bertujuan salah satunya untuk menurunkan berat badan.
Di samping itu banyak juga yang habis kerja.
Penat, melampiaskannya di latihan ini, latihan kardio ini.
Untuk pukulan tuh, untuk pukulan misalnya straight ya.
Kena otot bicep, otot tricepnya juga kena.
Untuk tendangan juga otot pahanya juga kena.
Itu secara tidak langsung untuk pembakaran juga kan.
Itu sangat-sangat efektif buat pembakaran tuh.
Penurunan berat badan sangat efektif.
Berbeda dengan Muay Thai sebagai olahraga bela diri,
Di kardio Muay Thai, kebugaran tubuh menjadi salah satu tujuan utama latihan.
Dan karena sebagian besar gerakan menggunakan teknik pertarungan Muay Thai,
Latihan kardio Muay Thai bisa sangat menguras energi para pesertanya.
Aku lebih suka olahraga yang nggak monoton.
Jadi kayak ngelakuin gerakan-gerakannya tuh gak yang gitu-gitu aja.
Soalnya kalau Muay Thai itu lebih apa ya?
Energi gitu loh. Jadi kayak gerak.
Karena nggak ngebosenin, terus capek sih, tapi lebih bikin cepet kurus juga kalau Muay Thai. Karena berkeringat.
Keringatnya banyak sekali, jadi berasa lebih bugar sih. Jadi lebih tahan sama penyakit. Di tengah menjamurnya beragam latihan.
Untuk kebugaran tubuh, kardio.
Muay Thai mungkin bisa menjadi salah satu pilihan.
Erlangga Wisnu.
Mengenai nota keuangan 2024 yang diharapkan memberikan sentimen positif terhadap pasar.
Di tengah proyeksi sentimen negatif dari The Fed, Tiongkok dan juga Jepang sendiri.
Ya, kalau kita lihat pasti pidato Pak Jokowi dinantikan ya.
Jadi tentu masyarakat melihat ya arahan tekanan pemerintah.
Kebijakan apa yang pemerintah tekankan, kebijakan kemungkinan ke depan pemerintah.
Lebih mengalokasikan anggaran ke mana.
ini juga cukup positif
Ini juga cukup positif bagi pasar ya.
Dan biasanya memang habis pidato itu biasanya pasar berespon cukup positif ya.
Jadi secara seminggu kalau kita lihat biarpun di awal pekan agak sedikit tertekan gitu ya.
Kita pikir pasar kita akan cukup positif ya pada pekan ini pergerakannya.
Kalau kita melihat kondisi perdagangan dalam negeri, Mbak.
Pada pekan lalu banyak beberapa yang terpengaruh.
Terutama kalau di Amerika saham saham teknologi ya Pak.
Pada hari ini seperti apa Anda melihat?
Ketika tadi Anda katakan harga mineral, minyak salah satunya yang rebound bagus sekali.
Apakah ini juga berpengaruh terhadap emiten-emiten energi pada perdagangan hari ini, Pak?
Sebenarnya di Amerika itu saham teknologi itu di awal tahun itu naik sangat tinggi, Pak.
Tapi sesudah Fed mulai agresif lagi menaikkan suku bunga.
Kelihatan belum berakhir, saham teknologi mulai tertekan gitu ya.
Memang Amerika itu naiknya lebih banyak oleh saham.
Nvidia ya.
Ini adalah supplier chip terkait AI.
Jadi sepertinya kalau kita lihat saham teknologi Amerika itu sudah dipimpin oleh perusahaan-perusahaan yang mengandalkan AI.
Jadi arahnya mulai bergerak berubah ke sana gitu.
Nah, ini juga mempengaruhi saham teknologi dalam negeri ya.
Yang cenderung kalau seandainya bunga belum berhenti naik, mereka cenderung tertekan turun ke bawah ya.
Karena mereka butuh pendanaan lebih besar, kemudian valuasi jangka panjang itu akan tertekan turun.
Kalau discount rate terlalu tinggi ya, ketika suku bunga terlalu tinggi.
Tapi kalau kita lihat mungkin pekan ini saham teknologi ada fluktuasi rebound, tapi memang sangat terbatas ya pergerakannya.
Yang menarik kalau ada beberapa informasi saya baca ini menjelang pemilu nih.
Terutama kemarin ada pengumuman terkait dengan koalisi partai politik pastinya.
Semakin mengerucut terhadap Pilpres 2024 adalah saham-saham berbasis perbankan, konsumsi, dan juga properti.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Pak?
Ya, kalau kita lihat pertama perbankan ya, perbankan di Indonesia itu selalu bagus ya.
Kemarin kinerja yang keluar juga bagus ya. Jadi perbankan Indonesia itu udah terbukti gitu ya.
Bahwa dalam kondisi bunga tinggi ataupun rendah kinerja tetap bagus.
Nah, menjelang pemilu biasanya aliran dana lebih kuat gitu ya. Jadi tentu perbankan salah satu yang cukup diuntungkan.
Kalau konstruksi memang kalau kita lihat.
PR-nya adalah orang menanti pemimpin berikutnya yang diharapkan bisa melanjutkan program Pak Jokowi yang sudah sangat bagus sekali saat ini gitu ya.
Jadi beberapa emiten konstruksi yang bermasalah diharapkan bisa diresusitasi dan segera pulih gitu.
Nah, ini juga bisa mempengaruhi.
Nah, kalau kita lihat sektor properti sendiri memang ada indikasi mulai bangkit sektor properti gitu ya.
Menariknya bahwa sektor properti itu demand rumah meningkat.
Mulai ada peningkatan di tengah bunga yang relatif masih tinggi.
Tampaknya ada indikasi juga kelas menengah ke atas mengalami pemulihan ekonomi yang cukup baik gitu.
Nah, biasanya sektor lain yang positif juga adalah consumer good ya.
Biasanya consumer good pada periode-periode pemilu ini akan baik dan selain itu media juga akan mempunyai kinerja yang baik.
Ya, terakhir ini Pak Hans, ada rekomendasi saham-saham yang akan mengeruk cuan pada pekan ini ataupun pada perdagangan hari ini Pak khususnya Pak?
Ya, ada beberapa saham kita rekomendasikan CMNT ya, ini untuk trading kita rekomendasikan beli 815 sampai.
875, cut loss di bawah 790, target kita 905.
Yang kedua AMSP ya, biasanya tahun pemilu juga bagus untuk AMSP, beli 875 sampai 810.
cut loss di bawah delapan ratus lima puluh target kita sembilan ratus dua puluh lima sampai sembilan puluh sembilan
Kemudian KF ya, di farmasi kita rekomendasikan beli 815 sampai 840.
Cut loss bawah 790, target kita 875 sampai 915.
Yang berikutnya Semen Indonesia ya, kita rekomendasikan beli terkait juga dengan properti.
Ini ya, di 6.600 sampai 6.775. Cut loss di bawah 6450, targetnya 750 sampai 7250.
yang terakhir tims ya kalau kita lihat akumulasi beli delapan ratus sembilan puluh lima sampai sembilan ratus sepuluh

910.
Baik, Pak Hans.
Terima kasih untuk perbincangan hari ini. Semoga pasar bisa menyikapi positif kebijakan-kebijakan The Fed.
Kemudian juga bagaimana regional sendiri pasti memberikan sentimen terhadap perdagangan hari ini.
Tapi juga ekspektasi positif terkait dengan neraca laporan keuangan.
Kemudian juga pidato Jokowi pada Rabu pekan ini.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Pak.